Ya, kita ke tanah air sekarang setelah kemarin kita lihat ada LEO Band yang berisi para menteri.
Kemudian ini sekarang ada giliran The Diplomats yang tampil hadir di hari terakhir pagelaran Java Jazz 2018.
Band asuhan Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia, The Diplomats.
Menjadi band pembuka hari terakhir Java Jazz Festival 2018.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi turut mendampingi band yang beranggotakan para diplomat dan atase Indonesia tersebut.
Penampilan The Diplomats disambut meriah para penonton yang hadir sejak pukul 4 sore.